Hujan lebat disertai butiran es melanda Jakarta pada Kamis sore.
Hujan es sebesar kerikil terjadi di kawasan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat.
BMKG menyatakan fenomena hujan es terjadi karena transisi musim kemarau ke musim hujan.
Ada terlihat lontaran-lontaran sebesar biji jagung, bahkan kerikil ada yang lebih besar.
Dan jalanan sempat membuat macet kendaraan yang melintas di Jenderal Sudirman.
Ini jam 15 lebih 5 menit waktu Indonesia Barat.